Polisi dari Resor Kota Mataram melakukan otopsi pada jenazah N.
Bocah perempuan berusia 9 tahun yang diduga dibunuh oleh ayahnya sendiri.
Menurut keterangan polisi, dari hasil autopsi diketahui korban tewas.
Akibat luka benda tumpul yang menyebabkan terhambatnya aliran oksigen di paru dan otak.
Sebelumnya beredar isu, korban juga mengalami pelecehan seksual.
Hasil dari otopsi sementara yang dapat kami sampaikan.
Memang ada luka memar dalam hal ini.
Yang memang diakibatkan oleh benda tumpul.
Yang menyebabkan yang bersangkutan itu oksigen ke paru-paru dan kepala terhambat atau tersumbat.
Itu yang menyebabkan meninggal dunia.
Insya Allah keluarga ikhlas ya.
Karena ini kan sudah merupakan takdir kan, kita mau bilang apa lagi ya.
Tapi proses hukum tetap jalan.
Proses hukum tetap jalan.
Hal itu.
Korban N meninggal dunia pada Sabtu 21 Oktober di rumahnya di Karangkemong, Cakranegara, Kota Mataram.
Diduga korban tewas akibat dianiaya oleh ayah kandungnya yang berinisial S.
Polisi menangkap tersangka S yang sempat kabur tidak lama setelah pembunuhan terjadi.
Menurut polisi, tersangka mengaku membunuh anaknya karena tersinggung.
Sementara hubungan dengan ibu korban ternyata tanpa ikatan perkawinan.
Mereka hanya tinggal bersama.
Di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Jasad seorang anak berkebutuhan khusus diotopsi oleh tim forensik Polres Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin.
Ekshumasi dan otopsi dilakukan oleh tim forensik Polres Tasikmalaya di makam korban di Desa Sukaasih, Singaparna pada Senin.
Korban A yang baru berusia 10 tahun itu meninggal pada 12 Oktober lalu.
Namun orang tua angkat korban merasa ada kejanggalan dalam kematiannya.
Korban menjadi lebih kurus dan terdapat sejumlah luka lebam pada tubuhnya sebelum korban meninggal.
sekarang di kepala juvenile ini melalui kinerja pemabau sekolah john argon x
Sih katanya ini teh digigit sama nyamuk, terus digarokin sama Alif sampai lecet gitu, luka kayak di pipi gitu. Di kepala betul ada pas meninggalnya? Di kepala sih pas ini ada. Pas meninggal. Pas meninggalnya. Jadi kita
Penyelidikan yang sudah kita lakukan dari awal kita mendapatkan informasi.
Berikut nanti hasil otopsi akan kita gabungkan.
Seperti apa nanti petunjuk yang kita peroleh.
Korban A sejak lahir tinggal dan dirawat oleh orang tua angkat.
Namun ketika ibu angkatnya meninggal 8 bulan yang lalu,
Korban yang berkebutuhan khusus itu kemudian kembali dirawat oleh orang tua kandungnya.
Polisi menyatakan telah memeriksa 7 orang yang semuanya adalah keluarga dekat korban.
Saat ini polisi masih menunggu hasil otopsi untuk mengetahui penyebab kematian A. Tim Liputan CNN Indonesia.